Empat orang tewas akibat ledakan bubuk petasan.
Yang terjadi di Dusun Sadeng, Desa Karangbendo,
Kecamatan Ponggok, Blitar, Jawa Timur.
Selain itu, puluhan warga mengalami luka-luka.
Satu bangunan rata dengan tanah.
Sementara bangunan lain rusak parah.
Senin siang, Kapolres Blitar Kota AKBP Argo Wiono.
Menyatakan pemicu ledakan diduga adalah dari rokok milik korban.
Pusat ledakan tadi berdasarkan evaluasi dari tim Cibom.
Itu ditemukan ada penumpang.
Nah, puntung rokok ini yang tadi disampaikan oleh para tetangga.
Petugas gabungan telah menemukan bagian tubuh korban di lokasi ledakan. Anyep.
Bagian tubuh korban ditemukan hingga radius 50 meter.
Dalam kondisi terbakar.
Penyisiran masih dilakukan hingga radius 100 meter dari pusat ledakan.
Jadi semua serpihan posisinya.
Berada di atap genting ataupun di rerumputan.
Yang fit untuk yang full body itu satu.
Yang apa itu badan ke atas itu dua.
Dan yang satunya untuk tulang kepalanya belum.
Pegang tengkoraknya belum.
Puluhan warga yang rumahnya rusak akibat ledakan petasan ini.
Memilih mengungsi ke lokasi yang lebih aman.
Mereka mengaku trauma.
Serta tidak bisa menempati kembali rumah yang rusak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.